Wakil Presiden Ma'ruf Amin mencanangkan program Desa Bersinar atau Desa Bersih Narkoba menuju Indonesia Bersinar.
Pencanangan program dilakukan pada Senin pagi dalam peringatan Hari Anti Narkotika Internasional yang digelar Badan Narkotika Nasional BNN.
Wakil Presiden juga meminta BNN meningkatkan kualitas SDM untuk upaya rehabilitasi.
Serta memperkuat dan memperluas kerjasama pencegahan dan pemberantasan narkotika, baik tingkat domestik maupun internasional.
Untuk mewujudkan Indonesia Bersinar, Kepala BNN Komjen Pol Petrus Golose menyatakan
Pihaknya akan menjalankan tiga pendekatan dalam pemberantasan narkoba, yaitu soft hard, soft hard, dan juga smart power approach.
Sejauh ini BNN telah melaksanakan desa bersinar di 553 desa dan kelurahan.
Dan 128 desa rawan narkoba.
Serta meningkatkan akses layanan rehabilitasi di 34 provinsi dan 173 kabupaten kota.
Upaya bersama ini diharapkan bisa menekan angka penyalahgunaan narkotika.
Yang diprediksi meningkat 11% secara global pada 2020.
Undang-Undang. Saya minta kepada BNN RI yang merupakan leading sector dalam PA4GN.
Untuk melakukan langkah.
Lain, pertama, memperkuat intervensi ketahanan keluarga.
Mengedukasi secara dini pada anak-anak dan masyarakat tentang bahaya penyalahgunaan narkoba.
Serta mendorong partisipasi lembaga terkait, lembaga pendidikan, dan organisasi serta kelompok masyarakat.
Langkah strategis yang dilakukan Badan Narkotika Nasional.
Dalam upaya perang melawan narkotika.
Yaitu melalui strategi soft power approach.
Berupa aktivitas pencegahan agar masyarakat memiliki ketahanan diri.
Dan daya tangkal terhadap penyalahgunaan narkotika.